Kita beralih ke Pilkada Jawa Barat, Partai Nasdem mendeklarasikan dukungan kepada Wali Kota Bandung Ridwan Kamil untuk maju ke pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Ya, Nasdem sendiri mengaku siap berkoalisi dengan partai lain untuk memenangkan Ridwan Kamil sebagai orang nomor satu di Jawa Barat.
Acara deklarasi dukungan Partai Nasdem untuk Wali Kota Bandung Ridwan Kamil berlangsung meriah.
Nasdem menjadi partai pertama yang mengusung Ridwan Kamil sebagai calon gubernur Jawa Barat 2019.
Nasdem menepis deklarasi dukungan sebagai strategi mengikat Ridwan agar tidak dilirik partai lain.
Nasdem siap berkoalisi dengan partai lain termasuk Gerindra dan PKS.
Nasdem juga tidak masalah jika akhirnya PDIP batal mengusung Ridwan Kamil.
Terkait kontrak politik antara Nasdem dan Ridwan Kamil, DPP Partai yakin Ridwan tidak akan mengkhianati kesepakatan.
Dengan semuanya, tadi disinggung Gerindra dulu mendukung, iya kita memberikan apresiasi juga pada Gerindra yang dulu mendukung, menemukan Pak Ridwan Kamil.

Gerindra tidak ingin tergesa memutuskan Cagup Jawa Barat yang akan diusung.